Database ini kami dapatkan dari seluruh pertandingan yang ada di dunia.
Beberapa blok yang dia punya juga.
Sampah-sampah plastik yang besar mengapung mengarungi laut.
Nanti kita bakal bahas juga beberapa tim yang mungkin sangat agresif.
Ketika Kementerian Hukum dan HAM telah selesai melakukan sosialisasi kepada publik.
Yang terakhir tadi gue sempet ini lupa sih ya.
SLIK ini digunakan untuk mengukur ini orang akan membayar, kemampuan membayar seperti apa gitu kan.
Sebenarnya dampak psikologis yang kemudian menimbulkan perbedaan.
Dari apa sejarah Euroleague, tim Prancis juga nggak begitu apa ya istilahnya.